Jika datang ke tempat wisata satu ini.
Kalau ngomongin soal film horor emang kayaknya salah satu ahlinya ada di sini ya.
Deputi Pembudayaan Olahraga ya Pak ya?
Seberapa besar dukungan masyarakat terhadap misalnya peningkatan SDM.
Sama sekali, yang hanya ada adalah perubahan nomenklatur.